Upaya evakuasi dua penumpang mobil yang tertimpa perimeter underpass Bandara Soekarno-Hatta berjalan dramatis.
Bekerja lebih dari 14 jam.
Tim akhirnya berhasil memindahkan korban keluar dari mobil meskipun salah satu korban akhirnya meninggal dunia di rumah sakit.
Lalu bagaimana proses evakuasi berlangsung?
Sudah bersama saya di studio, sudah ada Charles Batla Jerry, Komandan Basarnas Special Group.
Selamat siang, Mas Charles.
Selamat siang, Mbak.
Terima kasih sudah hadir bersama kami.
Kita semua memantau lewat media bagaimana kemudian proses sejak awal hingga akhirnya dua korban berhasil dievakuasi keluar dari mobil.
Tapi kita mundur sedikit.
Saat itu pukul berapa tim Basarnas mendapatkan informasi dan kemudian tiba di lokasi?
Saat mendapatkan informasi sekitar pukul 5 sore.
Terus kemudian tim Basarnas dari kantor SAR Jakarta langsung bergerak menuju ke lokasi.
Kemudian tim Basarnas Jakarta melakukan asesmen terlebih dahulu.
Terhadap keadaan dan kondisi di mana terjadi longsoran di perimeter selatan.
Nah, setelah itu kemudian dari kantor SAR Jakarta melaporkan ke Basarnas Command Center.
Ya, dalam hal ini di kantor pusat Basarnas.
Kemudian dari kantor pusat Basarnas kami selaku Basarnas Special Group mendapatkan perintah langsung dari Direktur Kesiapsiagaan.
Pak Didi Hamsar untuk segera mempersiapkan peralatan.
Mengantisipasi jika sewaktu-waktu segera dibutuhkan Basarnas Special Group untuk melakukan evakuasi.
Gambarannya apa yang Anda lihat seperti apa?
Posisi mobil seperti apa.
Kemudian longsoran tanah juga cukup tebal saat itu.
Ya, jadi sewaktu di perjalanan kami sudah punya semacam bayangan atau semacam imajinasi bahwa nanti posisi korbannya seperti ini.
Dan kemudian kami harus melakukan apa.
Itu sudah di dalam perjalanan.
Jadi ketika kami sampai di lokasi, kami hanya mengecek kembali dan berkoordinasi dengan tim SAR Mission Koordinator yang ada di sana.
Yaitu dalam hal ini Kakansar Jakarta, Pak Hendra Sudirman.
Dan Kasih Op SAR Jakarta Pak Made.
Kemudian dari situ kami minta informasi, baru kemudian kami melakukan tindakan-tindakan selanjutnya berdasarkan informasi tersebut.
Apa upaya pertama yang dilakukan?
Upaya yang pertama adalah kami berusaha untuk memotong beton pembatas jalan.
Di mana terjadi longsoran karena memang space atau ruangan sangat sempit.
Sehingga untuk memudahkan kami sebagai tim rescue bekerja dengan maksimal, kami harus membuka akses terlebih dahulu.
Jadi posisinya ini mobil, kemudian di atasnya langsung ada beton.
Atau seperti apa?
Di atasnya ada beton.
Langsung ada betonnya.
Kemudian di samping kanan mobil itu berbatasan langsung dengan pembatas jalan.
Jadi pembatas jalan itu pun ruangannya sangat sempit sehingga memang harus dipotong terlebih dahulu betonnya.
Berapa ruangan sempit itu, berapa sentimeter atau dalam hitungan meter?
Senti mungkin sekitar 10 sampai 20 senti.
Alat apa yang digunakan?
Bagaimana kemudian bisa alat tersebut bisa membantu?
Korban keluar dari mobil.
Jadi peralatan yang kami gunakan adalah peralatan urban SAR.
Jadi peralatan urban SAR itu terdiri dari peralatan untuk melakukan ekstrikasi atau evakuasi terhadap korban kecelakaan kendaraan.
Dalam hal ini untuk memotong pintu, memotong kap mobil, memotong pilar-pilar mobil.
Terus kemudian ada peralatan-peralatan juga untuk collapse structure search and rescue.
Dalam hal ini apabila terjadi runtuhan, kemudian beton-beton yang menimpa mobil itu kami harus melakukan cutting, breaking terlebih dahulu.
Sebelum kami melakukan proses evakuasi.
Jadi kami membawa peralatan dari kantor pusat Basarnas itu adalah peralatan urban SAR yang lengkap.
Memakan waktu lebih dari 14 jam untuk total operasi.
Pertanyaannya, mengapa kemudian ini begitu lama? Apa kendala utama yang dihadapi?
Ya, kendala utama ini adalah kecelakaan kendaraan dalam hal ini.
Terus kemudian ada confined space atau ruang terbatas, ruangannya sangat terbatas.
Kemudian collapse structure search and rescue dalam hal ini beton atau konkret itu.
Jadi kalau menurut analisa kami itu ada sekitar tiga, istilahnya tiga hal yang menyebabkan sehingga bisa terjadi seperti itu.
Sehingga membutuhkan proses waktu yang cukup lama gitu.
Kami sebelumnya sudah pernah melakukan evakuasi seperti itu di Penjaringan, Jakarta Utara.
Waktu gedung runtuh di sana itu rumah duka Heaven.
Terus kemudian pernah Hotel Club Bali Cipanas, itu juga kami pernah itu untuk melakukan teknik evakuasi seperti itu.
Namun case-nya beda, kalau case yang ini memang agak sedikit lebih sulit.
Anda sempat berkomunikasi dengan korban, bagaimana kemudian menguatkan mental kedua korban ini?
Hingga bertahan lebih dari saat itu hitungannya yang pertama diselamatkan dini hari.
Kemudian yang kedua baru bisa berhasil di atas pukul 6 pagi dikeluarkan dari mobil.
Jadi sistemnya karena itu space-nya sangat sempit, sehingga saya kemudian mengarahkan anggota atau personil Basarnas Special Group.
Untuk melaksanakan evakuasi.
Itu cukup dua orang. Ya, sebenarnya tiga orang, tapi yang satu orang ini tidak melaksanakan apa-apa.
Dia hanya memberikan dukungan moral atau memberikan support.
Misalnya, Mbak tenang ya Mbak ya, kami dari tim Basarnas, kami punya kemampuan, kami punya keahlian, kami bisa menolong Mbak.
Jadi kalau mbaknya nggak tenang, kemudian panik, nanti malah bisa terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan.
Jadi mbaknya tenang gitu. Kalau haus, ya memastikan kondisi korban dalam keadaan sadar, kemudian jangan sampai korbannya tertidur.
Itu adalah salah satu cara kami berkomunikasi dengan korban gitu.
Jadi ada tim penolong yang lain yang terus berkomunikasi dengan korban.
Sedangkan tim penolong yang lain berusaha bagaimana caranya untuk melakukan shoring atau melakukan sanggahan terhadap beton.
Kemudian yang lain berusaha untuk gimana caranya memotong pintu mobil. Gitu.
Oh, sulitnya seperti apa? Karena kita yang tidak langsung berada di lapangan hanya melihat secara jauh gambaran operasi yang berlangsung dari tadi malam hingga pagi tadi.
Tapi apa kekhawatiran utama? Bagaimana longsoran itu juga, apakah saat itu posisinya juga masih labil, artinya bisa kemungkinan adanya longsor susulan atau seperti apa, Mas Charles?
Ya, kalau kami lihat dari struktur beton atau konkret yang ada di sekitar kami itu memang bisa saja berpotensi terjadi longsoran susulan.

Sehingga kami bekerja pun dengan sangat hati-hati untuk mengarahkan teman.
sehingga kami bekerja pun dengan sangat hati hati untuk mengarahkan teman teman ataupun masyarakat ataupun potensi potensi dari tni maupun polri itu sangat berhati hati
Sehingga yang kami takutkan adalah terjadi longsoran susulan, sehingga kami bekerja sangat hati-hati untuk melaksanakan pertolongan.
Posisi korban yang kedua yang saat ini dirawat di rumah sakit katanya memakai safety belt dan itu juga menjadi kendala utama. Apa yang terjadi?
Ya, korbannya memakai safety belt, terus kemudian pada posisi korban yang kedua itu memang space-nya lebih sempit lagi.
Karena beton pada posisi korban yang kedua itu memang agak.
Lebih jaraknya dengan mobil atau dengan tanah itu sendiri itu sangat sangat sempit, lebih sempit daripada korban yang pertama.
Karena posisi beton itu miring dan posisinya ke arah korban yang kedua di sebelah korban yang pertama.
Sehingga untuk mengeluarkan korban itu kami perlu membuka akses yang sedemikian rupa, kursi-kursi kita.
Kami harus potong, harus copot semuanya, baru kemudian korbannya bisa kami evakuasi. Itu pun ada langkah-langkah yang lain.
kita akan melihat
Kita akan melihat gambaran bagaimana nanti saya ingin Anda menjelaskan bagaimana detik-detik proses evakuasi.
Nanti kita akan lihat seperti apa gambarannya.
Tapi sejauh ini hingga saat ini Anda melihat proses evakuasi tadi malam selain tadi memang ruang yang cukup sempit, kemudian ada potensi terjadinya longsor.
Cuaca saat itu seperti apa, Mas? Apakah hujan juga, gambarannya seperti apa?
Ya, cuaca saat itu memang gerimis, terus kemudian terkadang hujan dan sempat hujan yang cukup deras, tapi kami menggunakan tenda dan kami bekerja di bawah tenda.
Saat hujan itu apakah kemudian tanah, air juga masuk ke dalam mobil atau seperti?
Saat itu tidak masuk.
Oke, baik. Kita lihat bagaimana cuplikan proses evakuasi yang berlangsung tadi malam. Ini gambarannya, bisa diceritakan saat ini proses apa yang tengah berlangsung, Mas Charles?
Ya, kalau ini proses sementara tim sedang memotong pintu mobil, kemudian jok mobil, kemudian dashboard mobil, dan mencari ruang yang baik sehingga korban bisa dievakuasi keluar dari mobil.
Posisinya korban duduk, artinya dashboard mobil dengan korban sangat dekat.
Ya, sangat dekat.
Nah, bagaimana memastikan bahwa ini prosesnya berjalan?
Aman. Memastikannya setiap kali ada pergerakan, entah itu kami memotong pintu, memotong jok mobil, maupun memotong komponen-komponen yang ada di mobil, dashboard, dan lain-lain sebagainya, kami selalu berkomunikasi dengan korban.
Sehingga jangan sampai kami salah melakukan teknik pemotongan dan sebagainya malah mencederai korban.
Berapa lama proses pemotongan pintu mobil, dashboard itu dilakukan? Dan cahayanya juga sangat gelap karena sudah.
Cahayanya sangat gelap dan sudah malam, dan kami membutuhkan penerangan tambahan dari headlamp, terus kemudian ada dari senter-senter yang lain yang ada di situ kami gunakan semuanya.
Oke, kita bisa lihat gambar berikutnya, ada video proses evakuasi lainnya.
Oke, kita menanti gambar lanjutan.
Nah, ini saatnya posisi tadi malam juga.
Penerangan sangat terbatas.
Ini proses apa yang tengah berlangsung?
Ini proses evakuasi sedang berlangsung.
masih pemotongan juga
Hasil pemotongan komponen-komponen yang ada dalam mobil.
Ada berapa orang yang ini saya lihat banyak sekali tim Basarnas.
Tapi ada berapa tim kemudian yang standby di lapangan?
Yang terlibat di lapangan dari kantor SAR Jakarta, kemudian apabila digabungkan dengan Basarnas Special Group, total semuanya sekitar 70.
Apabila ditambah dengan TNI Polri lebih daripada 70.
Ketebalan betonnya sendiri saat itu?
Ketebalan betonnya 50 sampai 60 cm.
Oke. Sempat apa alat yang digunakan untuk memotong beton?
Ya, memang setelah melihat betonnya dan melihat kendaraannya, kami sempat memilih beberapa alat untuk digunakan.
Tapi kemudian kami cepat berubah pikiran bahwa ini memang kurang efektif dan kami butuh yang lebih efektif, efisien.
Sehingga korban bisa dikeluarkan secepatnya.
Ini pertanyaan awam juga.
Ketika kita melihat ada tanah, longsoran tanah, apakah opsi untuk mengangkat longsoran tanah itu tidak dilakukan lebih dahulu?
Apa skenario yang saat itu disiapkan, strateginya seperti apa?
Bisa saja seperti itu, tergantung.
Jadi itu situasional, artinya bahwa ya setiap longsoran itu berbeda-beda.
Ada yang memang bisa longsoran itu bisa diangkat, entah itu menggunakan alat-alat tradisional.
Sekop dan lain-lain, ataupun juga bisa menggunakan alat-alat berat, ekskavator dan lain-lain.
Sehingga kalau menurut kami itu adalah situasional.
Artinya pada saat itu tindakan apa yang bisa dilakukan dan memang tidak membutuhkan waktu yang lama, maka segera dilakukan tindakan itu.
Ini ketika posisinya sudah berhasil dievakuasi salah satu korban yang kemudian dinyatakan meninggal dunia tadi pagi.
Kita berbicara lebih luas sekarang.
Bagaimana kemudian memastikan masyarakat, Anda juga seorang anggota Basarnas,
Pada saat situasi seperti ini, kondisi darurat, apa yang bisa kita lakukan jika kita kemudian terjebak dalam suatu insiden serupa ataupun kejadian darurat lainnya?
Oke, yang pertama adalah tetap tenang.
Kemudian kenali lingkungan di sekitar kita.
Kemudian apabila kita bisa berkomunikasi, berkomunikasi dalam hal apa aja.
Misalnya entah itu berteriak, ataupun kalau kita bisa menggunakan alat komunikasi, ponsel dan lain sebagainya, bisa langsung menghubungi nomor emergency call Basarnas itu di 1.
115 setelah dihubungi emergency call, dikatakan posisinya di mana, langsung tim langsung bisa bergerak saat itu juga gitu.
Tapi jika bantuan belum datang, hal yang paling terpenting adalah jangan sampai panik.
Dan karena ketika panik maka segala sesuatunya bisa berubah menjadi lebih buruk.
Kondisi korban pertama kali saat Anda melihat ketika tiba di lapangan?
Ya, kondisi korban pertama kali, ketika pertama kali lihat memang korban dalam keadaan lemas namun masih sadar, masih bisa berkomunikasi.
Dan kami terus memberikan support ke korban untuk tetap semangat, tetap tidak boleh gampang menyerah.
Karena apabila udah gampang menyerah akan mempengaruhi seluruh kondisi fisiknya dan itu akan lebih cepat bertambah parah.

Terakhir sebelum saya tutup perbincangan ini.
Saat ini memang kondisi cuaca relatif buruk. Anda juga dulu pernah terlibat dalam operasi AirAsia dan sejumlah operasi SAR lainnya.
Bagaimana kemudian kita memberikan himbauan kepada masyarakat mengingat kondisi saat ini yang memang tidak menentu?
untuk himbauan kepada masyarakat adalah melakukan aktivitas aktivitas dengan tidak mengabaikan peringatan dari badan meteorologi klimatologi dan geofisika
Melakukan aktivitas-aktivitas dengan tidak mengabaikan peringatan dari.

contoh kalau ada peringatan bahwa gelombang sedang tinggi kemudian untuk masyarakat yang biasanya beraktivitas di laut untuk menghindari sementara aktivitas di laut
untuk himbauan kepada masyarakat adalah melakukan aktivitas aktivitas di laut untuk menghindari sementara aktivitas di laut
untuk himbauan kepada masyarakat adalah melakukan aktivitas aktivitas di laut untuk menghindari sementara aktivitas di laut
sampai berada dan menunggu sampai ada informasi yang tepat sehingga tidak salah ataupun tidak salah melakukan tindakan tindakan yang akan membahayakan dirinya sendiri
Ataupun tidak salah melakukan tindakan-tindakan yang akan membahayakan dirinya sendiri.
Ataupun misalnya yang akan pergi bepergian, misalnya akan melakukan perjalanan wisata alam.
Misalnya ke puncak atau ke hutan ataupun ke mana pun.
Sebaiknya tidak mengabaikan itu.
Dan hal yang terpenting adalah jangan lupa untuk selalu menghubungi Basarnas di 1.
Kami siaga 24 jam dan kami siap kapan aja.
Baik, Mas Charles, terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Sekali lagi kami apresiasi usaha Anda dan tim evakuasi yang bekerja tanpa lelah 14 jam lebih.
Dan Breaking News CNN Indonesia segera kembali dengan perkembangan informasi.
Seputar banjir dan pasca longsor di sejumlah titik di Indonesia.
Ya, peningkatan konfirmasi positif COVID-19 di DKI Jakarta tidak menunjukkan tanda penurunan.
Dalam satu pekan terakhir setidaknya terdapat klaster baru, yaitu klaster perkantoran.
Yang memberikan kontribusi cukup banyak untuk wilayah DKI Jakarta.
Tidak hanya perkantoran milik swasta, ada gedung milik pemerintah hingga media.
Yang tidak luput dari kasus COVID-19.
Lalu seperti apa seharusnya kebijakan Pemprov DKI Jakarta untuk mengatasi hal ini?
Apakah diperlukan adanya aturan tegas di lapangan guna menekan laju konfirmasi positif COVID-19?
Khususnya di perkantoran.
Intinya adalah kita membahas soal bagaimana mewaspadai semakin bertambah banyaknya klaster perkantoran.
Mengingat saat ini aktivitas perekonomian sudah mulai kembali normal memasuki masa PSBB transisi.
Kita bahas malam hari ini, sudah ada tiga narasumber yang bergabung lewat sambungan Zoom di luar studio.
Ada Ibu Widya Stuti, Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Selamat malam Bu Widhi, apa kabar?
Selamat malam, Pak Renhat.
Pak Agus Pambagio, pengamat kebijakan publik dari UI.
Selamat malam Pak Agus.
Selamat malam, tapi saya bukan dari UI.
Saya hanya ngajar kadang-kadang.
Oke baik, terima kasih Pak Agus untuk koreksinya.
Dan ada Bang Sarman Simanjorang, Wakil Ketua Dewan Pertimbangan Kadin DKI Jakarta.
Bang Sarman, selamat malam.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Baik, Bapak Ibu, kita hari ini membahas soal klaster perkantoran yang menghantui masyarakat DKI Jakarta.
Pekan ini, sepekan terakhir kita mulai di.
Dihebohkan, dikagetkan ya dengan informasi bahwa ada COVID-19 positif di kantor A, B, C, D, baik di swasta dan juga di kantor pemerintahan.
Saya akan ke Ibu Widya Stuti terlebih dahulu.
Ibu Widya, dari hasil monitoring Dinkes DKI Jakarta, Bu, terhadap perkantoran di ibu kota seperti apa pasca munculnya klaster-klaster perkantoran ini?
Perkembangannya bagaimana, Bu?
Bukan hanya di perkantoran, semua aspek, ya, semua aspek kita lihat, kita pantau, semua.
Aman.
Di mana pertama kali info masuk adalah berdasarkan hasil laporan lab.
Ada 47 laboratorium di DKI Jakarta yang pasti melaporkan ke kami seandainya ada kasus positif dari mana pun asalnya termasuk perkantoran.
Jadi memang dari awal kita sudah mewaspadai semuanya termasuk perkantoran.
Saat ini memang terlaporkan dalam pemantauan kami ada 59 klaster perkantoran yang menjadi perhatian kita.
Tentu ini jauh di bawah klaster yang di pemukiman.
Karena kami mengidentifikasi ada 280 lebih di pemukiman, 59 di perkantoran, 11 pasar, dan ada di 6 di tempat ibadah.
Ini total akumulasi ya dari mulai Maret sampai dengan Juli.
Oke, jadi ada 59 klaster perkantoran ya, Ibu Kepala Dinas?

Setelah kemudian diketahui.
Ada sebanyak ini jumlahnya, apa kemudian yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta atau paling tidak yang menjadi tugas dari Dinkes DKI Jakarta, Bu Widya?
Ada Pergub 51 tentang PSBB masa transisi, di mana di situ sudah ada rambu-rambu pada saat mulai ada transisi.
Itu artinya PSBB belum selesai.
Tetap protokol kesehatan harus tetap ketat, di mana kalau sudah mulai bekerja beberapa sektor yang sudah dibuka, itu tetap harus maksimal 50%.
Kemudian dengan protokol kesehatan.
Sudah ada panduan protokol kesehatan di perkantoran dan kita ada tim pengawas yang melibatkan 5.000 ASN DKI Jakarta yang diterjunkan untuk memantau.
Awalnya memang waktu itu diterjunkan di tempat-tempat pemukiman di pasar.
Saat ini kita bergerak pengawasan itu juga tentunya di perkantoran.
Tentu tidak cukup kalau hanya pengawasan dari tim kita.
Kita berharap partisipasi setiap elemen masyarakat untuk menjadi pemantau.
Bagi lokasinya masing-masing atau institusinya masing-masing. Dari 59
Kluster perkantoran ini, Ibu Widya, berapa banyak kemudian?
Ini mungkin rata rata kantor swasta berarti ya, Bu?
Ya, jadi ada kementerian, lembaga, BUMN, OPD kita, kemudian perkantoran swasta.
Jumlahnya ada informasi Bu Widya soal jumlah berapa kemudian yang dari 59 klaster perkantoran ini?
Oke, 357 sampai dengan hari ini berarti ya?
Ya, kami sudah melakukan beberapa investigasi atau kita bilang tracing kontak terhadap kasus-kasus tadi.
Kemudian berbagai sumber positif itu bukan hanya karena semata-mata protokol kesehatan yang tidak.

Juga.
artinya seseorang itu bisa positif pada saat berada mungkin di dalam kantor yang mungkin protokolnya belum kuat
Pada saat beraktivitas di luar kantor. Artinya seseorang itu bisa positif pada saat berada mungkin di dalam kantor yang mungkin protokolnya belum kuat, atau pada saat beraktivitas sosial di luar kantor, pada di lingkungan rumah, ataupun aktivitas sosial yang lain.
Tapi dari angka ini, dari fakta kluster perkantoran ini, apakah kemudian juga bisa disimpulkan Ibu Widya Suti?
Bahwa memang banyak juga artinya kantor-kantor yang tidak patuh menjalankan.
Protokol kesehatan sehingga menjadi salah satu pemicu mulai bertambahnya atau mulai adanya kasus-kasus di perkantoran ini?
Ya, kalau hubungan langsung saya belum bisa mengatakan secara pasti.
Tetapi tentunya tadi saya sampaikan bahwa kita tetap menghimbau memastikan tanggung jawab untuk tatanan itu menjadi tanggung jawab bersama.
Jadi kita himbau bahwa tiap penanggung jawab kantor tentunya harus memastikan jangan sampai tempatnya menjadi sumber penularan.
Tentu pemantauan terus-menerus harus dilakukan bersama.
Memang ada beberapa faktor ya.
Tadi pertama adalah bagaimana protokol itu dilakukan dengan tepat.
Kemudian pada saat individu atau tim yang dari kantor tadi melakukan aktivitas di luar kantor, tentu juga menjadi perhatian.
Dan yang menarik adalah pada saat melakukan aktivitas di dalam kantor, kadang-kadang sudah benar.
Tetapi kami melihat ada beberapa sudah kita pantau pada saat istirahat makan siang.
Kemudian makan bersama, pada saat masker dibuka, interaksi itu bisa terjadi.
Atau bisa juga masuk melalui, mohon maaf, di kantor itu kan tentunya banyak variasi staff.
Ada mulai staff sampai kemudian tim pendukung mulai dari OB, satpam, dan sebagainya.
Kita belum bisa memastikan siapa pertama sebagai sumber penular.
Karena di dalam kantor interaksinya sangat luas.
Pada saat tim kantor itu sebagai pegawai kantor.
Dan pada saat tim kantor itu sebagai tim yang beraktivitas sosial di luar kantor. Ya, baik.
Jadi transmisi bisa terjadi karena dari luar kemudian membawa ke dalam.
Atau kemudian terjadi transmisi di dalam perkantoran itu sendiri.
Oke, dari dalam membawa keluar.
Kami memang menghimbau semua perkantoran.
Kami dua arah ya.
Satu sisi kami mengambil data dari data laboratorium yang positif.
Tetapi secara aktif kami minta semua perkantoran melaporkan ke Dinkes.
Karena yang kita pentingkan bukan hanya kluster di dalam kantor saja.
Tapi pada saat tim kantor tadi atau staf kantor tadi pulang beraktivitas di rumah.
Itu yang tentu juga menjadi perhatian.
Karena bukan hanya melokalisir untuk bansos.
Tapi juga bagaimana pada saat di luar kantor itu menjadi tugas kami untuk melakukan tracing terhadap warga kantor yang positif tadi.
memang ada beberapa kantor yang sudah sangat bagus
tapi tidak setempat

tetapi itu belum cukup

Nanti kita bahas Ibu Widya soal lokalisir setempat tadi lebih detail lagi seperti apa.
Tapi sebelum ke situ saya akan ke Pak Agus dulu.
Sebelum nanti saya akan ke Bang Sarman.
Pak Agus, menarik tadi pemaparan dari Ibu Widya, Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta ya.
Ada 59 kantor perkantoran yang sudah positif.
Ada swasta dan juga ada pemerintahan.
Dari fakta ini Pak Agus, seperti apa Anda melihatnya?
Karena ini seperti buah simalakama ya.
Kemudian kita juga buka aktivitas perkantoran karena untuk menghidupkan perekonomian.
Tapi di sisi yang lain justru selain ada kluster pasar, permukiman.
Muncul lagi kluster perkantoran.
Masalahnya ada di mana menurut Anda, Pak Agus?
Ya, pertama sih saya nggak heran jumlahnya.
Maka malah perhitungan saya lebih besar.
Dari awal kan tidak setuju PSBB itu ditransisikan.
Ya, karena ya akan begini.
Karena kita itu lemah dalam kontrol.
Masyarakat juga cuek.
Jadi nggak bisa, ini sih menurut saya minimalis sekali.
Tapi saya yakin kalau di tracing lebih jauh itu akan lebih banyak.
Apalagi sekarang DKI kan sudah di atas 10.000 tracingnya.
Nah, jadi menurut saya ya memang belum saatnya dikasih transisi gitu ya.
Karena pasti akan meledak.
Karena di sistem peraturan kita pun tidak dilaksanakan yang namanya sanksi.
Ya, ketika sanksi tidak ada, ya sulit.
Makanya orang kan makan, beli makanan di luar kan.
Harusnya sampai di kantor dipanaskan.
Misalnya di microwave atau di mana atau di kompor.
Sehingga itu mati kan.
Tapi kan tidak terjadi.
Yang saya heran kenapa tidak dibuat yang muda-muda yang masuk.
Tidak boleh masuk dulu.
Working from home, paling seminggu sekali masuk.
Karena itu resikonya besar.
Nah, ini yang menjadi persoalan.
Karena begitu naik angkutan umum, apalagi yang ke Jabodetabek,
Karena jamnya harusnya berbeda-beda.
Tetapi ada persoalan nanti ada cost-nya nambah.
Itulah tugas pemerintah atau pemerintah daerah untuk memberikan insentif.
Kalau sekarang kan yang nama insentif tidak ada.
Apa yang diputar-putar di anggaran itu adalah anggaran APBN atau APBD.
Yang sudah ada.
Yang lainnya tidak ada.
Nah, itu yang menjadi persoalan.
Kenapa lalu dikejar antara ekonomi dengan kesehatan?
Ini yang menjadi sangat rawan di kita.
Jadi pangkal masalahnya adalah ketika kemudian PSBB transisi dibuka.
Tapi tidak dibarengi dengan fungsi kontrol yang baik, begitu Pak Agus?
Ya, fungsi konten baik.
Mungkin selang 1 jam atau 2 jam.
Sehingga pulangnya juga lebih lama.
Tapi persoalannya kan bayar listriknya lebih mahal.
Nah, itulah yang harus digratiskan.
Itu tidak ada insentif dari negara ataupun daerah.
Nah, tetapi kalau semuanya masuk jam 7 atau jam 8,
Itu angkutan umum pasti penuh.
Belum lagi yang naik mobil.
Sopirnya bisa nggak dikontrol bahwa dia pulang sampai rumah tidak ke mana-mana.
Kan dari sopir bisa.
Nah, jadi lalu juga ruangan supir di bawah di mana?
Itu juga harus dicek semuanya.
Kemudian rapat tidak ada.
Rapat meskipun satu kantor ya pakai anu saja, vicon saja.
Jadi kita tidak bertemu rame-rame satu meja.
Dan juga tidak tertutup. Itu.
Jadi banyak hal detail yang belum masuk checklist.
Sehingga tidak bisa diikuti oleh semuanya.
Karena sampai hari ini pun kita belum tahu sih apa sih definisi new normal.
Itu bukan new normal ya.
Itu apa kan tidak ada pernyataan resmi dari pemerintah.
Ini hal detail yang menurut Anda perlu.
Hal detail seperti apa, Pak Agus?
Hal detail dalam tata cara bekerjakah di perkantoran atau seperti apa yang perlunya?
Tadi saya katakan ada checklist kerja di perkantoran tadi yang masuknya harus dikontrol.
Karena mostly mereka naik angkutan umum.
Ya, kemudian harus yang di bawah 50 tidak usah ngantor.
Karena sudah membawa penyakit degeneratif kan itu biasanya.
Entah jantung, entah darah tinggi, dan sebagainya.
Kemudian juga ya itu tadi.
Meskipun di kantor rapatnya pakai vicon saja.
Terus tidak jajan keluar.
Kalaupun jajan keluar harusnya dipanaskan dulu dan seterusnya.
Ikuti saja protokol kesehatan.
Nah, checklist itu siapa yang bertanggung jawab?
Karena vaksin belum tentu jadi 1-2 tahun ke depan loh.
Kalau Presiden bilang 3 bulan itu saya sangat tidak percaya.
Checklist itu yang perlu diperhatikan.
Dan dijalankan loh ya.
Dan dijalankan dan diawas.
Oke, saya ke Bang Sarman kalau begitu.
Bang Sarman, bagaimana teman teman di Kadin DKI Jakarta melihat
Klaster perkantoran yang menghantui para pekerja di ibu kota.
Ini tampaknya agak mengkhawatirkan juga ini Bang Sarman.
Jadi kita dari kalangan pengusaha ya ketika mendengar.
Katakanlah ada kluster-kluster baru di perkantoran.
Tentu kita dari pengusaha secara psikologis langsung terganggu.
Langsung was-was, ada kekhawatiran.
Ya, jangan nanti misalnya ujung-ujungnya.
Pemerintah akan memperlakukan kembali PSBB yang diperketat.
Kalau PSBB yang diperketat dilakukan lagi, artinya berbagai aktivitas dunia usaha kembali akan tutup, kan gitu.
Jadi kalau kita lihat ya, tadi saya setuju dengan Ibu Diastuti.
Kalau kita lihat sebenarnya ketika pemerintah pertama kali memberikan kebijakan work from home.
Pemerintah kan sudah langsung waktu itu menyampaikan beberapa hal yang dengan protokol kesehatan.
Kita lihat berbagai pengelola gedung swasta.
Terutama swasta lah ya kita lihat ya.
Pada saat itu sebenarnya sudah mulai melakukan yang namanya protokol kesehatan.
Nah, terus kita melangkah lagi kepada PSBB.
Kemudian terus lagi PSBB transisi yang saat ini kita jalani ya.
Itu kalau kita lihat standarnya sebenarnya sudah dilakukan.
Karena katakanlah kalau katakanlah pengelola gedung swasta misalnya.
Di sana ada dua.
Pertama adalah pengelola gedungnya sendiri.
Yang kedua adalah para tenan-tenan di sana yang menyewa.
Nah, kami lihat contohnya bahwa itu sudah sangat ketat.
Artinya setiap pengunjung sudah dicek suhu tubuhnya.
Kemudian sudah tersedia hand sanitizer.
Kemudian juga ketika orang datang nggak pakai masker langsung ditegur, nggak boleh masuk.
Kemudian juga katakanlah yang menyangkut dengan social distancing.
Kalau kami lihat secara umum memang itu sudah dilakukan.
Karena betul terus terang aja bahwa kita dari pengusaha.
Kita ingin bahwa apa yang berjalan selama ini antara katakanlah ekonomi berjalan.
Dan juga penyebaran virus ini juga harus kita matikan.
Itu kami sangat mendukung sekali.
Nah, cuman memang apa yang disampaikan oleh Ibu Kadis tadi.
Ini perlu juga kita evaluasi.
Jangan misalnya dari sisi gedung sudah maksimal.
Perusahaan sudah maksimal.
Tapi kan ada tamu yang datang.
Kemudian juga saya setuju juga tadi Pak Agus Pambagio menyatakan.
Ada karyawan yang kemungkinan juga mereka mungkin pergi makan siang.
Atau mungkin ada pertemuan di mana kemudian datang.
Nah, ini menurut hemat saya memang bahwa sosialisasi dan pengawasan bagaimana supaya disiplin masyarakat kita termasuk karyawan kita.
Ya, ini harus dulu kita tanamkan gitu loh.
Ya, supaya kita sangat berharap agar kiranya daripada kurva daripada penyebaran virus ini.
Semakin hari semakin menurun.
Kalau kami dari pengusaha komitmennya cukup besar.
Sangat besar sekali.
Kami punya kepentingan di sana gitu loh.
Karena kita ingin agar proses daripada penyebaran ini semakin hari semakin menurun.
Sehingga tidak nanti terjadi suatu kebijakan yang mengembalikan lagi PSBB yang seperti yang awal.
Bang Sarman komitmennya besar.
Tapi apakah di lapangan betul-betul diperlaktekan bahwa dari rekan-rekan pengusaha ini menerapkan dengan sangat disiplin?
Apakah kemudian soal pengawasan tadi itu betulkah dilaksanakan, bagaimana setiap karyawan?
Setiap mereka yang masuk itu akhirnya dibuat aturan yang jelas soal bagaimana protokol kesehatannya.
nah itu bagaimana bang sarman
Kita bahas usai jeda.
kami akan segera kembali saat lagi
saya ke bang sarman
saya ke bang sarman
saya ke bang sarman
saya ke bang sarman
saya ke bang sarman
saya ke bang sarman
saya ke bang sarman
baik bang sarman
Ke Bang Sarman lagi sebelum nanti ke Ibu Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta dan juga Pak Agus.
Bagaimana Pak Sarman soal komitmen tadi yang sempat disinggung besar.
Tapi pada prakteknya tampaknya masih banyak juga loh Bang Sarman yang tidak menjalankan protokol kesehatan di beberapa perkantoran.
Atau bahkan mungkin membatasi jumlah karyawan yang bekerja?
Kita lihat ya, berkunjung coba di salah satu perkantoran misalnya.
Ketika kita masuk, di sana sudah ada semacam petunjuk-petunjuk ya kepada seluruh pengunjung dan karyawan.
Langsung diperhatikan. Kalau tidak pakai masker,
Langsung tidak boleh masuk.
Dicek suhu tubuh.
Memakai hand sanitizer.
Kemudian sampai di lift juga.
Itu sudah sangat sangat sudah sangat.
Bahkan.
Kurang 50% misalnya ya.
Kemudian kita lihat.
Di perkantoran juga sudah rutin.
Melakukan penyemprotan disinfektan. Nah,
Katakanlah mungkin sebagian besar juga.
Sudah melakukan work from home.
Hanya kemungkinan yang seperti
Disampaikan oleh Bu Kadis tadi ini ketika
Misalnya karyawan kita keluar kantor.
Atau mungkin ya katakanlah.
Ada tamu-tamu. Nah, ini yang
Perlu hemat saya ini aktivitas.
Mereka di luar itu harus selalu ditekankan.
Bagaimana mereka supaya
Betul-betul disiplin melaksanakan.
Protokol kesehatan. Karena ketika
Mereka selesai aktivitas di luar.
Masuk lagi ke kantor. Nah, ini.
Hal-hal seperti ini memang yang perlu selalu.
Kita tanamkan gitu loh. Kalau bagi
Pengusaha, Mas, dengan adanya.
Protokol kesehatan ini, pengusaha juga.
Sudah mengeluarkan dana yang lumayan besar.
Rela untuk itu karena kami juga punya.
Komitmen bagaimana supaya apa yang
Menjadi harapan Pak Gubernur daripada.
Kurva penularan ini harus menurun, itu komitmen.
Kami mendengar adanya kluster-kluster baru.
Ya kami terus terang aja ini sangat.
Was-was bagi kami gitu loh. Dan ini.
Akan menjadi momentum bagi kita pelaku pelaku usaha.
Supaya melakukan evaluasi.
Kemudian bagaimana memberdayakan.
Daripada gugus tugas.
Yang ada di masing-masing perkantoran untuk bagaimana.
Agar komitmen ini semakin
Kekhawatiran Pak Gubernur ini.
Kekhawatiran pemerintah ini.
Ke depan harus semakin kita pastikan.
Semakin menurun sehingga tidak terjadi lagi.
Penerapan PSBB yang lebih awal.
Seperti nantinya yang bisa mematikan.
Berbagai aktivitas bisnis di Jakarta.
Oke, baik. Saya ke Ibu Kepala Dinas.
Kesehatan DKI Jakarta, Ibu Widya Stuti.
Tadi sudah mendengar juga diskusi kita.
Sepanjang program berlangsung.
Tadi. Nah, kemudian ini.
Dari pemaparan yang tadi disampaikan.
Juga oleh dari Kadin DKI Jakarta.
Dari juga Pak Agus Pambagio, analis.
Kebijakan Publik. Kemudian.
Ini seperti apa nantinya setelah
Ada temuan-temuan klaster ini.
Nah, aturan apa yang akan diberlakukan?
Sebaiknya bagi perkantoran.
karena tadi pak agus sudah sempat menyinggung soal
Ini kita lemah sekali dalam pengawasan.
Ya, terima kasih.
Jadi memang dalam Pergub 51.
Tahun 2020 tentang PSBB.
Transisi sudah jelas bahwa.
Penanggung jawab untuk memastikan.
Protokol kesehatan dan pengawasan itu.
Ada di institusinya masing-masing.
Jadi penanggung jawab perkantoran.
Akan menjadi tim yang.
Protokolnya berjalan dengan baik.
Tentu ini bukan artinya sesuatu.
Kebijakan itu tentu harus ada.
Tentu ada evaluasinya.
Kami setiap minggu sekali, setiap Senin melakukan.
Evaluasi dari berbagai komponen.
Jadi bukan hanya kesehatan saja.
Tapi juga tentunya melibatkan.
Gugus tugas tingkat provinsi.
Masukan masukan ini tentu.
Jadi suatu yang positif untuk kita.
Diskusikan, termasuk bagaimana.
Berjalan dengan baik. Tadi Pak Agus.
Menyampaikan bahwa pengaturan jam.
Juga perlu diatur. Di kami.
Di Pemprov sendiri sudah ada pengaturan.
Artinya tidak semuanya masuk.
Kami kan harusnya masuk tuh 7.30.
Sampai jam 4 sore. Tetapi dalam
Dihimbau bahwa dibagi dalam.
Jadi masuk jam 7 dan.
Masuk jam 9 supaya.
Dijaga tidak bersamaan.
Nah, ini tentu menjadi.
Satu masukan yang tentu harus kita.
Kepada semua pihak.
Kami akan sampaikan dalam.
Rapat gugus bagaimana.
Pentingnya pengawasan yang melibatkan.
Semua sektor karena tidak mungkin.
Hanya oleh tim Pemprov saja.
Tetapi tentu semua komponen.
Masyarakat, semua tatanan.
Harus ikut bersama sama menjaga.
Atau jangan-jangan memang sangat sulit ya?
Di masa PSBB transisi.
Di sisi yang lain.
Kita bisa mengatur.
Masyarakat atau katakanlah.
Di kluster perkantoran begitu.
Jadi beberapa survei yang
Dilakukan oleh mitra-mitra kami.
Kita ada KSDP, kolaborasi.
Sosial berskala besar.
Yang mengajak beberapa.
Mitra untuk melakukan survei.
Memang masih ada persepsi.
Yang masih belum optimal. Jadi.
Warga DKI masih ada yang.
COVID ini tidak terlalu berbahaya.
Nah, ini yang
Cukup merepotkan. Kita tahu banyak sekali.
Ada yang masih kontra.
Ini yang tentunya merugikan bagi kita sendiri.
Bukan hanya Pemprov, tapi.
Bagi semua individu yang ada.
Indonesia dan di Jakarta.
Kami ingin membangun persepsi.
Yang sama bahwa.
COVID ini masih mengancam, belum selesai.
Sehingga tanggung jawab kita semua.
Untuk saling menjaga diri kita sendiri.
Dan menjaga orang orang di sekitar kita.
Sampai kita menjadi sumber.
Penularan bagi orang lain.
Itu kesadaran yang harus kita bangun. Ya. Baik.
Ibu Widya, aturannya sebenarnya.
Bagaimana sih Bu ketika ada perkantoran
Yang ada kasus positifnya.
Artinya memang harus ditutup terlebih dahulu ya.
Di lockdown dalam tanda kutip dulu atau.
Atau kemudian perlu di.
Setelah itu apa penanganannya bagaimana, Bu?
Ya, kami membuka, kita ada.
Yang sudah kita siapkan. Jadi silahkan.
Kami mengkoordinasikan ke kami.
Karena kami harus lakukan tracing.
Apakah harus total ditutup?
Atau mungkin ditutup sebagian.
Karena kantor itu kan ada beberapa.
Sistem gedung ya.
Apakah dalam satu
Bangunan yang sama atau dalam.
Perkantoran yang gedung yang berbeda-beda.
Kalau memang terlokalisir.
Dalam satu gedung yang khusus.
Tentu tidak perlu semua kantor.
Ditutup seperti itu.
Dilakukan langkah-langkah yang penting.
Yang positif dilakukan isolasi.
Apakah itu isolasi mandiri atau
Dirujuk ke Wisma Atlet atau isolasi yang disediakan.
Institusi baik dari kita.
Dari kantornya sendiri.
Atau kalau memang ada penyakit pemberat ya.
Kita rujuk ke rumah sakit.
Kemudian tentu dilakukan desinfeksi.
Di tempat gedung.
Banyaknya warga yang
Oke baik, Ibu Widya tadi.
Ibu sempat menyinggung juga soal
Ada beberapa kantor yang memang cukup.
Progresif ya dengan melakukan lokalisir.
Setempat. Nah, ini seperti apa ini?
Potret yang pernah Ibu tahu.
Ketahui soal lokalisir setempat yang terjadi.
Di perkantoran setelah ada kasus misalnya?
Ada beberapa yang kita sudah turun.
Sudah kita cek, jadi dalam.
Satu gedung katakanlah.
Mereka ada lima.
Atau lima gedung gitu ya. Ternyata yang di
Yang kena itu hanya dalam satu gedung A.
Misalkan. Gedung A juga kita cek.
Apakah sudah menyebar?
Di setiap lantai.
Tidak menyebar di setiap lantai.
Dan memang itu bisa kita.
Lokalisir, ya kita lokalisir. Jadi kita.
Blok satu lantai itu.
Ditutup.
Yang lain tetap berjalan. Nah, tentu yang lain juga dijaga.
Tracing, melakukan swab.
Kepada kontak erat.
Tim yang positif tadi. Oke, baik.
Saya ke Pak Agus Pambagio. Pak Agus, ada yang ingin
Anda tambahkan, Pak Agus, Anda komentari.
Dari apa yang sudah disampaikan oleh.
Ibu Widya dan juga Bang Sarman Simanjorang.
Semuanya memang harus dilakukan ya.
Amati sudah dalam satu bulan ini.
Yaitu sebaiknya kita.
Dan sendok garpu sendiri.
Karena sekali lagi ketika kita di kantor.
Apalagi kantor besar seperti kantor.
Pemerintahan begitu, itu kan.
OB-nya ngambil dari kiri kanan.
Yang kita tidak tahu seperti apa.
Jadi sekarang memang preventifnya.
Lebih besar karena kalau tidak.
Ini akan meledak. Dan sekali lagi.
Penjadwalan itu penting.
Dan juga orang orang yang
Usia di atas 50 tahun sebaiknya.
Kerja saja di rumah sampai nanti.
Kondisi bisa landai.
Sekarang sedang tinggi-tingginya karena Pemprov DKI.
Sudah menguji di atas
Ribu per 1 juta penduduknya.
Jadi pastinya itu akan.
Ditemukan banyak sekali.
Nah, bagaimana kita
Pada tenaga kesehatan.
Yang kemungkinan juga.
Sulit untuk menangani seluruh jumlah.
Yang ketika nanti ini terus.
Oke, merespon apa yang tadi disampaikan oleh
Bung Sarman Simanjorang dari Kadin DKI Jakarta.
Bahwa jangan sampai.
Kemudian ini kita balik lagi ke PSBB yang diperketat.
Karena menyulitkan para pengusaha.
Nah, itu seperti apa? Sementara kan tadi Pak Agus juga.
Mengatakan PSBB transisi belum saatnya.
Untuk dibuka atau diberlakukan?
Ini kan kasusnya awalnya adalah.
Kasus soal kesehatan, pandemi COVID.
Dan adanya
Keterlambatan pemerintah menangani ini.
Sampai sekitar 1,5 bulan.
Ini akhirnya membuat.
Ini memang tidak seluruh negara, seluruh dunia.
Begitu, tapi ada yang cepat, ada yang lambat.
Kita masuk yang lambat.
Nah, kemudian juga kita tidak ada stimulus.
Ekonomi. Stimulus ekonomi yang ada itu.
Dari APBN, bukan.
Dari tambahan. Nah, sehingga
Ini juga menyulitkan tentu.
Saya paham para pengusaha juga.
Panik karena lalu sudah masuk.
Sekali lagi, krisis utamanya adalah
Kesehatan. Kita tidak bisa.
Terus berjalan kalau protokol.
Kesehatannya kita abaikan.
Vaksin belum tentu ada 1-2 tahun lagi.
Nah, sekarang bagaimana? Ya.
Tadi pencegahan tadi.
Harus dilakukan. Sekarang kita masuk.
Lift saja, lift di kantor saya di satu.
Gedung perkantoran di Sudirman itu.
Muat 4 orang dikasih kotak, tapi
Yang masuk bisa 6. Berkali-kali saya harus.
Keluar dulu untuk menunggu itu.
Nah, hal semacam begini yang.
Yang menjadi persoalan.
Di lapangan. Jadi checklist.
Tadi penanggung jawab di gedung itu.
Harus paham dan harus mengecek seluruh.
Penghuni yang keluar masuk.
Orang luar sebaiknya tidak diterima di.
Ruangan atau di perkantoran.
Itu juga harus dicarikan tempat.
Di mana mereka bisa bertemu dan.
Di situlah sudah didesinfektan dan.
Semuanya serba steril. Oke, baik.
Bung Sarman dari.
Laporan teman-teman mungkin pengusaha sebetulnya.
Bagaimana kondisinya di lapangan soal
Kekhawatiran akan penyebaran COVID-19.
Ini perkantoran ini?
Ya, jadi kalau kita
Saya katakan tadi, komitmen kita dari
Besar ya, karena kita tidak ingin kembali.
Lagi kepada PSBB yang
Sesungguhnya seperti kemarin yang.
Hampir boleh dikatakan.
Seluruh pengusaha-pengusaha kita harus tutup di Jakarta.
Nah, saya sependapat dengan yang
Sampaikan oleh Ibu Kadis tadi, ya terus.
Terang aja di luaran sana masih banyak.
Semacam berita-berita hoax.
Yang menyatakan bahwa oh itu.
Itu yang namanya konflik itu hanya main.
TV, namanya media itu.
Tidak berbahaya begitu.
Kalau kita kuat, kalah kok.
Nah, pemikiran-pemikiran seperti
Ini memang ya kita.
Meminta kepada Ibu Kadis ini.
Pemerintah memang ini jangan.
Lengah untuk selalu melakukan.
Sosialisasi dan pengawasan terutama.
Terhadap masyarakat masyarakat kita.
Ya, bahwa memang betul.
Kalau COVID itu kalau masuk kepada orang yang
Sehat ya sehat. Tapi kan jangan sampai tertular.
Kepada orang lain, kan intinya seperti itu.
Nah, tapi dipersepsikan lagi.
Rasa cuek, rasa tidak mau.
Melaksanakan protokol kesehatan. Nah, ini.
Yang menurut kami yang perlu selalu.
Kita jaga, ya selalu harus punya.
Dari pemerintah untuk melakukan pengawasan.
Dan sosialisasi di lapangan. Karena apa?
Ini kan kemarin kita lihat di Jakarta.
Sempat terjadi klaster pasar.
Tradisional, ya kan, kita waktu itu.
Meminta supaya pedagang-pedagang pasar.
Melakukan deklarasi lah. Ayo kita jaga.
Pasar tradisional bebas COVID gitu kan.
Nah, ini ada lagi perkantoran.
Balasnya ada isu lagi biasanya.
Yang selalu yang kadang-kadang.
Tidak masuk akal misalnya klaster bersepeda.
Misalnya. Nah, ini kan berarti kan.
Bersepeda pun tidak mematuhi protokol.
Kesehatan misalnya. Nah, ini
Menurut hemat saya memang bagaimana.
Agar kita harus konsisten.
Dan disiplin dan kesadaran kepada masyarakat.
Ketika dia pergi dari
Keluar kantor kita itu kan ide.
Di luar pengawasan kita apa yang dilakukan di
Di jalanan, apa yang dilakukan.
Katakanlah di tempat makan atau.
Mungkin ada pertemuan apa-apa. Kita kan.
Sudah dilepas kontrol kita. Tapi bagaimana
Mereka misalnya selama mereka.
Bertugas di luar, atau makan siang.
Atau apa pun, tetap menjaga.
Protokol kesehatan sampai kembali ke kantor.
Nah, hal-hal seperti ini memang.
Harus selalu menjadi tugas kita.
Ya kami juga berharap kepada Ibu.
Kadis kesehatan misalnya jangan bosan.
Ya, menyurati kepada
Pengusaha gitu, mengingatkan kembali.
Bila perlu melakukan rapid test.
Misalnya internal masing-masing jangan.
Jangan bosan supaya ini.
Tugas bersama karena kami yakin.
Bahwa kita mampu menghadapi.
Covid ini tidak bisa hanya tugas pemerintah.
Tidak bisa juga hanya tugas pengusaha.
Tapi tugas semuanya, ada pengusaha,
Ada pemerintah. Plus yang paling penting adalah.
Baik, direspon oleh Ibu Kadis.
Nanti kita harus jeda dulu ya, Ibu Kadis.
Kami akan segera kembali sesaat lagi termasuk.
Juga nanti Ibu kita akan juga tanya apa.
Kemudian saran dari Dinkes Kesehatan?
Untuk hal-hal detail yang dikhawatirkan misalnya.
Dalam kondisi rapat di perkantoran.
Seperti apa sebaiknya? Lalu juga.
Soal yang tadi disinggung oleh Pak Agus Pambagio.
Mengapa kemudian tidak yang
Usia usia 50 tahun.
Bekerja dari rumah dan.
Sebaliknya dan diatur kemudian.
Meeting untuk tidak perlu meeting secara konvensional.
Tapi bisa melakukan teknologi dan sebagainya.
Seperti apa sebetulnya yang paling baik?
Yang paling bisa dilakukan oleh
Masyarakat, pegawai dan juga
Para pengusaha agar klaster.
Perkantoran ini tidak semakin banyak jumlahnya.
Tapi kita bahas nanti di segmen terakhir.
Dialog kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Ibu Kadis.
Silakan Ibu, apa yang tadi sudah sempat kita singgung di
Sebelum kita jeda tadi.
Pertama tentu partisipasi.
Masalah kita mintakan.
DKI Jakarta sudah membuat.
Seseorang itu berisiko tinggi.
Terhadap tertular COVID.
Diunduh di Play Store, silahkan.
Di mana ada beberapa.
Pertanyaan begitu yang bisa secara.
Para warga semua.
Sehingga nanti munculnya adalah semacam.
Seseorang itu berisiko. Nah, kalau
Berisiko tentunya harus dilakukan.
Pemeriksaan. Kami saat ini.

Orang baru yang harus didiagnosa melalui.
Kemudian secara spesimen kita sudah.
Memeriksa lebih dari 500 ribu.
Lebih. Tentu ini nggak cukup. Itu pun.
Kami sudah melampaui target.
Yang ditetapkan oleh WHO.
Tetap partisipasi masyarakat kita.
Meningkatkan kemandirian masyarakat.
Termasuk tentunya perkantoran.
Sehingga kami coba bantu melalui.
PLN tadi. Bagaimana semua warga.
Dirinya masing-masing juga di dalam.
Risiko yang mana. Nah, dari situlah.
Akan ada aksi apa yang akan dilakukan.
Itu satu. Kemudian.
Di perkantoran tentu.
Salah satunya usaha pengolahan melinjo.
Emping sebagai produk olahan buah melinjo dikerjakan secara tradisional oleh warga Desa Cikolelet.
Dan dijual Rp70.000 per kilogram.
Ibu, ini aku bawa keluar ya buat dijemur.
Meski pengolahannya masih dilakukan secara tradisional.
Namun produk emping melinjo buatan warga Desa Cikolelet ternyata telah menembus pasar ekspor hingga ke Timur Tengah.
Olahan lain dari melinjo adalah ceplis beraneka rasa mulai dari asin gurih hingga balado.
Ceplis dibanderol Rp75.000 per kilogram dan telah memiliki pelanggan di sejumlah wilayah di Pulau Jawa hingga Sumatera.
Tak hanya mengolah buah melinjo, warga desa Cikolele, terutama kaum ibu, juga tengah rajin membudidayakan jamur tiram untuk dijual langsung.
Ataupun diolah menjadi beragam penganan lezat.
Kegiatan ini menjadi potensi ekonomi kreatif lain yang dikembangkan warga sebagai sumber penghasilan mereka.
Serupa dengan desa wisata lain, sejak pandemi warga mesti putar otak agar tetap memiliki penghasilan.
Produksi emping melinjo, ceplis, dan olahan jamur tiram adalah sumber penghasilan warga sejak berkurangnya aktivitas wisata ke desa mereka.
Penggunaan media sosial dikelola Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes dimaksimalkan untuk memasarkan produk.
Bantu ekonomi warga dengan beli kreatif lokal sekaligus bangga buatan Indonesia.
Agar kami tetap.
kemudian masyarakat juga kegiatan wisatawan ini berjalan dengan baik kemudian masyarakat juga kegiatan wisatawan ini berjalan dengan baik
Kegiatan ekonomi masyarakat berjalan.
Tentunya kiat-kiat yang kami lakukan bagaimana kemudian kegiatan ekonomi masyarakat ini digerakkan oleh kelompok-kelompok ekonomi masyarakat.
Seperti halnya di Desa Wisata Cikolet ada ekonomi kreatif yang pengelolaan emping melinjo itu digerakkan oleh sekitar 20 ibu-ibu pengrajin emping melinjo.
Kemudian juga ada budidaya jamur tiram. Dan tentunya jamur tiram ini tidak hanya pengembangbiakannya.
Tapi bagaimana kemudian jamur tiram ini kami olah juga menjadi produk makanan.
Tentunya kiat-kiat yang kita lakukan adalah bagaimana pemasarannya itu melalui media sosial yang kami lakukan.
Peningkatan jumlah pengunjung ke Desa Cikolelet mulai terjadi setelah desa ini meraih Anugerah Desa Wisata Kemenparekraf 2022.
Kegiatan ekonomi kreatif serta potensi wisata alam yang dimiliki Desa Cikolelet pun membuka peluang untuk perbaikan taraf hidup masyarakat.
Dengan hadirnya sejumlah lapangan pekerjaan dan sektor usaha bagi warganya.
Lebih dari 150 orang warga kini bekerja di sektor pariwisata sebagai pemandu, pengelola homestay, pelaku seni, hingga pengusaha kuliner dan UMKM.
Selain pelatihan pengelolaan homestay, bantuan lain yang juga diperoleh warga desa adalah pelatihan pemasaran ekraf dan UMKM, pelatihan peningkatan SDM.

Menparekraf Sandiaga Uno saat berkunjung ke desa ini pada Oktober 2021 sempat menyebut usaha yang dikembangkan warga desa Cikolelet berdaya saing tinggi dan berpotensi untuk dipasarkan ke pasar internasional.
Dalam kunjungannya, Menparekraf juga langsung memberikan sejumlah bantuan kepada warga desa untuk peningkatan kualitas potensi wisata yang dimilikinya.
Termasuk bantuan pengadaan akses internet gratis selama satu tahun.
Saking indahnya bikin hati gembira.
Ibu Bupati, mari tingkatkan kolaborasi bersama.
Bangun desa wisata agar masyarakat Cikolelet makin sejahtera.
Tak lengkap rasanya jika berkunjung ke desa wisata tanpa mengenal kearifan lokal dan budaya setempat.
Ada sejumlah kesenian tradisional yang kerap ditampilkan saat tamu berkunjung ke Desa Cikolelet.
Di antaranya mamaca atau seni bertutur dan juga seni rudat.
Yang merupakan gabungan antara seni gerak dan vokal yang diiringi oleh tabuhan ritmis dari Waditra.
Kedua kesenian ini mendapat pengaruh yang kuat dari agama Islam dan lebih banyak ditampilkan oleh para pria warga desa.
Kesenian yang berkembang di pesantren-pesantren sebagai hiburan bagi santri ini telah masuk ke dalam warisan budaya tak benda.
Oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan sejak 2000.
Kesempatan menyaksikan seni rudat dan belajar langsung kesenian yang berkembang luas di hampir seluruh wilayah Banten.
Dan telah ditetapkan menjadi warisan budaya tak benda sejak tahun 2018 silam ini menjadi penutup perjalanan saya di Desa Wisata Cikolelet.
Jangan lupa untuk berwisata di Indonesia aja.
Karena beragam pilihan wisatanya. Dan tetap jaga protokol kesehatan di mana pun Anda berada.
Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.